Perempuan itu tempatnya di rumah, yang dilarang ke mana-mana.
Yang di mana ketika perempuan nelayan keluar dari rumah itu mendapat pelabelan yang kurang baik.
Bahkan ketika ekonomi kurang, tidak memiliki usaha, perempuan nelayan kerap jadi korban KDRT.
Stigma budaya patriarki ini sangat berakar kuat ya.
Di mana pun, tidak hanya di pesisir aja, bahwa di budaya patriarki ini ada aturan-aturan yang membiasakan.
Perempuan itu di rumah aja pekerjaannya, ada istilah ucapan tempatnya perempuan itu hanya di tiga, kasur.
Sebuah desa di pantai barat Kabupaten Demak, Jawa Tengah.
Dulu masyur namanya menjadi sentra perikanan tangkap.
Lekuk sungai yang bermuara di Laut Jawa dengan deretan perahu yang bersandar di kanan kirinya ini.
Menjadi bukti, ada ratusan kepala rumah tangga yang menggantungkan hidup sebagai nelayan.
Namun, cerita kejayaan itu kini
Hanya menjadi kisah lama. Dermaga dan tempat pelelangan ikan yang dulu hiruk pikuk dengan lalu lalang penjual dan pembeli.
Hanya tersisa perempuan-perempuan nelayan yang duduk melamun.
Berharap ada hasil tangkapan datang bersama kapal yang bersandar.
Wah, seorang perempuan nelayan asal Morodemak.
Himpitan ekonomi di masa paceklik seperti sekarang ini.
Membuat perempuan nelayan rentan menjadi korban kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT.
Tahun 2002 misalnya, di Desa Morodemak dan sekitarnya.
Ada 72 perempuan nelayan yang mengalami KDRT, kekerasan seksual, atau penelantaran ekonomi.
Atas dasar kepeduliannya,
Mas Nuah mendirikan komunitas Puspita.
Bahari di tahun 2005.
Sebagai wadah perlindungan bagi para perempuan nelayan yang menjadi korban.
Kenapa saya menginisiasi berdirinya adanya Puspita Bahari?
Karena memang saya dilahirkan di keluarga nelayan.
Dibesarkan di lingkungan nelayan.
Sehingga paham betul kondisi anak perempuan nelayan dari kecil sampai dewasa.
Sampai menikah, keterpurukan, terkungkungnya perempuan itu seperti apa saya paham.
Tidak harus perempuan itu tempatnya di rumah yang dilarang ke mana-mana.
Yang di mana ketika perempuan nelayan keluar dari rumah itu mendapat pelabelan yang kurang baik.
Bahkan ketika ekonomi kurang, tidak memiliki usaha.
Perempuan nelayan kerap jadi korban KDRT.
Sehingga Puspita Bahari menjadi tujuan besar untuk memutus angka kekerasan ini.
Pemberdayaan yang dilakukan untuk anggota.
Puspita Bahari yang berarti kembang lautan itu kemudian bermetamorfosa.
Mas Nuah tak hanya membangun ruang aman bagi para korban KDRT.
Tapi juga mengajak para perempuan nelayan untuk memperjuangkan haknya.
Berbekal ijazah kejar paket C.
Karena tak lulus sekolah dasar.
Mas Nuah berlatih menjadi paralegal.
Ia mengadvokasi pengakuan pemerintah atas pekerjaan perempuan nelayan di kartu tanda penduduk atau KTP.
Awal memperjuangkan profesi pengakuan perempuan nelayan di status KTP di kolom pekerjaan itu.
Tadinya kami melihat ada banyak aktivitas-aktivitas perempuan nelayan yang melaut.
Namun mereka tidak diakui sebagai nelayan.
Mereka sama-sama berisiko.
Misalkan yang diakui nelayan itu laki-laki.
Mereka mendapatkan kartu nelayan, asuransi nelayan.
Program-program perlindungan perikanan tangkap seperti alat tangkap.
Seperti solar bersubsidi dan BBM bersubsidi dan lain sebagainya.
Nah, namun sama-sama profesi nelayan, kenapa perempuan ini nggak mendapatkan perlindungan yang sama?

Jalan panjang untuk mendapatkan pengakuan profesi perempuan nelayan tak mudah dilalui Masnuah.
Ia kerap terbentur budaya patriarki yang masih erat dipegang masyarakat pesisir.
Kami menemukan hambatan yang 1 tahun untuk mendapatkan surat keterangan pernyataan bahwa perempuan tersebut adalah nelayan itu sangat sulit.
Karena dari
Pemerintah desa, tokoh agama, tokoh masyarakat, bahkan Dewan Perwakilan Rakyat pun bilang itu memalukan.
Perempuan nggak pantas menurut agama, budaya, pakai dalil yang dipelintir-pelintir sehingga posisi perempuan kembali tidak diuntungkan dengan hal-hal yang memang tidak logis gitu.
Stigma budaya patriarki ini sangat berakar kuat ya, di mana pun, tidak hanya di pesisir aja, bahwa di budaya patriarki ini ada aturan-aturan yang membiasakan perempuan itu di rumah aja pekerjaannya.
Ada istilah ucapan tempatnya perempuan itu hanya di tiga, kasur, dapur, sumur.
Sebetulnya itu nggak benar ketika perempuan memiliki kesempatan untuk.
Bekerja, untuk mendapat kesempatan untuk berorganisasi di ruang publik, kenapa enggak?
Tahun 2017, 31 anggota Puspita Bahari akhirnya berhasil diakui sebagai nelayan.
Namun bantuan yang seharusnya didapat para perempuan nelayan ini belum sepenuhnya terrealisasi.
Dampak selanjutnya perempuan nelayan.
Ini mendapatkan kartu Kusuka, kartu pelaku usaha.
Nah, namun kartu pelaku usaha ini sebetulnya yang mengeluarkan Kementerian Kelautan Perikanan juga.
Namun sebetulnya Kartu Kusuka itu harusnya diperuntukkan untuk perempuan nelayan keseluruhan, tidak hanya yang perikanan tangkap.
Tapi dari pelaku usaha, pengolahan, pemasaran, produksi seharusnya itu mendapat kartu Kusuka yang saat ini kami masih proses juga.
Dan dampak perlindungan lainnya sebetulnya.
Belum praktiknya belum datang gitu loh, belum didapatkan perempuan nelayan.
Sehingga ketika perlindungan yang sebenarnya itu ketika kemarin ketika cuaca ekstrim, ada bantuan BBM bersubsidi, ada bantuan alat tangkap dan lain sebagainya yang seharusnya perempuan dapat itu belum dapat. Isen-isen, Mas, kapal gede liwat to. Eh, wong wedok kok melu miyang. Isane.
Bahari yang profesinya sudah diakui. Setiap pagi buta, Nurika turut serta suaminya berlayar ke tengah lautan.
Untuk mencari ikan atau rajungan. Hasil tangkapan yang semakin hari semakin sedikit membuat suaminya, Arifin, yang dulu memiliki anak buah kapal, harus mencari cara.

Sekolah, nggo per hari kebutuhan itu nggak cukup. Tapi kalau anu bawa istri kan nggak cukup, daripada buat ABK, penak buat istri sendiri gitu. Nurika menolak dikatakan sebagai buruh untuk suaminya sendiri. Nurika mengerjakan semua pekerjaan yang juga dilakukan suaminya. Lah mending ngene, Mas, langsung Pak Lurah mending ngene. Lah kowe iki wong wedok ki ora apa jenenge trimo melu-melu tok, ora bekerja sama. Lho, bekerja sama to, Mas.
Wong jenengane mangkat bareng mulih bareng kok mosok meni ndarani ngiwangi tok, meni melok-melok tok meni ngono, Mas.
Darani aku ki carane pembantu ngono, Mas.
Lah nek aku pembantu kan bojoku miyang dhewe ra, Mas.
Engko nak tutuk omah apa nata jaring kaya mau to, Mas.
Jenenge ya pembantu to, Mas.
Wong melu mangkat bareng, balik bareng kok mosok pembantu ya ora to, Mas.
Nurika bercerita, selain sempat mendapat penolakan dari perangkat desa setempat atas statusnya.
Ia kerap kali dicemooh nelayan lainnya yang masih asing melihat perempuan bekerja di tengah lautan. Oh iya, main putar tuh.
Eh, wong wedok kok melu miyang.
Isane ki trimo masak-masak. Nganu lho, Mas, apa ki jenenge?
Namun, setelah bertemu Mas Nuah dan bergabung bersama Puspita Bahari pada tahun 2007,
Nurika kini lebih berani melawan stigma.
Ia tak peduli bagaimana budaya patriarki memandang perempuan.
Yang berlayar mencari ikan di tengah lautan untuk membantu keluarga.
Aku munane to Mas kae mau isin selot suwe kenal mbek Mbak Mas Nuah ndong ra isin Mas.
Anu, matur nuwun karo Ibu Masnuah.
Sing iso aku menane dadi wong diolok-olok malah ora, Mas.
Matur nuwun sanget karo Ibu Masnuah.
Kemandirian ekonomi dipercaya Mas Nuah menjadi salah satu cara paling ampuh bagi perempuan nelayan.
Keluar dari jerat kemiskinan dan kekerasan dalam rumah tangga.
Hal itu pula yang selalu diusahakan Mas Nuah melalui komunitas Puspita Bahari.
Mas Nua memberikan pelatihan kepada para perempuan nelayan.
Untuk mengolah beragam hasil tangkapan seperti ikan, udang, dan cumi cumi.
Untuk dijadikan olahan yang bernilai jual.
Lebih tinggi. Kegiatan di Puspita Bahari salah satunya pemberdayaan ekonomi.
Yang di mana ekonomi itu bertujuan untuk mengurangi angka kekerasan dan kemiskinan.
Yang selama ini membelenggu perempuan nelayan.
Nah, semenjak Puspita Bahari ada memberi edukasi tentang kesadaran perlindungan perempuan dan anak.
Tentang akses pelayanan publik, tentang kesetaraan, dan lain sebagainya itu.
Akhirnya memberanikan perempuan itu berani bicara, berani melapor ketika mereka tersakiti.
Dayah misalnya, perempuan yang pernah mengalami KDRT ini memilih bangkit dan memulai kembali hidupnya.
Dengan menjadi motor penggerak UMKM di komunitas Puspita Bahari.
Dari usahanya itu, kini ia bisa menyekolahkan anak anaknya.
Hingga perguruan tinggi setelah ia bercerai dengan suaminya.
Bedanya apa sih Bu kalau misalnya ikan ini dijual mentah-mentah tanpa diolah dulu?
Dengan diolah menjadi keripik ini nilai jualnya lebih tinggi atau seperti apa?
Ya lebih tinggi jadi diolah jadi crispy ini, karena kalau ini dijual mentahan kan 1 kilonya itu udah kering, itu 30.000, 25 sampai 30.
Tapi kalau udah jadi crispy ini 100 lebih.
Nah, kalau untuk ibu-ibu nelayan sendiri, kehadiran UMKM yang dibina oleh Puspita Bahari ini dampaknya seperti apa?
Adanya Puspita Bahari, ibu-ibu nelayan semakin maju karena kalau dulunya walaupun sepinter-pinternya para ibu-ibu nelayan.
Itu kurang cerdas karena semua dijual dengan mentah.
Adanya Puspita Bahari diajari yang namanya Mbak Masnua, olahan ikan, semua ikan diolah menjadi makanan yang bisa dicemil.

Mas Nuah membantu memasarkan olahan hasil laut ini di sejumlah pusat oleh-oleh yang ada di kota.
Mas Nuah juga ingin menginisiasi koperasi nelayan perempuan.
Anggota komunitas Puspita Bahari didorong untuk menabung dan akan dibagikan setiap menjelang Idul Fitri.
Hasil tabungan itu juga bisa dipinjam untuk modal berbagai macam usaha olahan hasil laut.
Koperasi itu cukup membantu untuk memutus ketergantungan perempuan nelayan ini terhadap rentenir.
Karena kondisi ekonomi yang tidak menentu dari tangkapan di laut yang semakin menurun karena adanya krisis iklim.
Tak hanya itu, sejak 2019, Mas Nuah dibantu kader-kader muda Puspita Bahari juga mengajak anak-anak nelayan di sekitar Desa Morodemak untuk belajar dan mendapat pendidikan tambahan.
Mbak Masnua itu orang yang sangat tangguh, pejuang ya.
Dia sangat memotivasi saya juga untuk supaya saya itu tidak takut dengan cara menyampaikan.
Saya dulunya kan ya saya tidak bisa ngomong secara lantang seperti ini ya, bahkan sekarang juga masih belajar. Tapi ini ada kemajuannya.
Bertempat di Sekretariat Puspita Bahari.
Anak-anak nelayan itu diajari untuk berani berbicara di depan umum serta memaksimalkan potensi dirinya masing-masing.
Itu yang lebih dominan itu ya mereka berkecil hati buat menggapai impiannya, menggapai cita-citanya.
Jadi mereka merasa, wah saya orang kecil, saya tidak bisa sekolah tinggi. Padahal mereka juga sebenarnya punya potensi yang sangat bagus sekali.
Saya.
Mereka juga diajak untuk melestarikan lingkungan sekitar dengan tidak membuang sampah sembarangan.
Anak anak nelayan juga diajari mengolah beragam sampah plastik menjadi produk layak jual.
Melakukan kegiatan seperti kita bagaimana sih cara kita membuang sampah yang benar tanpa tidak mencemari laut.
Terus bagaimana cara kita mengelola selain tidak mencemari laut ya juga kita mengelola sampah tersebut menjadi bahan.
Bahan-bahan apa saja yang bisa kita gunakan.
Atas usahanya tersebut, Masnuah kini kerap kali diganjar berbagai penghargaan sebagai motor penggerak perubahan positif di tengah komunitas nelayan.
Untuk sosok Bu Masuah memang dia ulet. Kebetulan di awal saya menjabat, beliau memperkenalkan diri waktu itu.
Bahwa dia punya kelompok nelayan.
Wanita dan sampai dengan saat ini masih tetap eksis.
Karena memang diharapkan ketika pada saat ada hal-hal yang perlu disampaikan kepada nelayan-nelayan.
Ataupun ada hal yang baru yang disampaikan berkaitan dengan asuransi-asuransi dan sebagainya, itu bisa dikomunikasikan kepada mereka.

Dampaknya sangat sangat mempengaruhi kemerosotan ekonomi masyarakat pesisir.
Karena dari dampak rob itu akses jalan terputus, tidak ada transportasi yang bisa masuk atau yang memadai.

Krisis iklim menjadi tantangan tak berkesudahan bagi para nelayan.
Khususnya perempuan nelayan di Desa Morodemak.
Semakin tahun, air rob yang menggenangi kawasan ini semakin tinggi.
Pemanasan global dan penurunan muka tanah di Tengarai menjadi penyebab utamanya.
Setidaknya ada 5 desa di Kecamatan Bonang, termasuk Morodemak, yang terancam tenggelam.
Untuk kondisi realnya bahwa rob dari tahun ke tahun.
Sejak saya menjabat di tahun 2017.
Berarti ada 5 tahun kemarin itu belum sampai ke daratan lebih masuk lagi.
Nah, sekarang ini pada posisi kenaikannya mungkin bisa jadi 15 sampai 30 cm.
Turun sehingga airnya sampai ke daratan yang dulu desanya itu tidak terkena, sekarang terkena.
Rob yang dahulunya hanya datang pada saat-saat tertentu.
Seperti bulan baru.
Kini merendam rumah-rumah warga hampir setiap hari.
Sekarang rob itu nggak bisa diprediksi kapan waktunya, tidak.
Setiap hari mesti ada rob.
Dan setiap hari itu juga perempuan nelayan harus memastikan bersih-bersih rumah.
Membereskan rumah dan lain sebagainya.
Itu semakin menambah beban perempuan nelayan.
Banjir rob juga memutus akses dari dan menuju pelabuhan.
Pelabuhan, serta tempat pelelangan ikan.
Dampaknya sangat sangat mempengaruhi kemerosotan ekonomi masyarakat pesisir.
Karena dari dampak rob itu akses jalan terputus.
Tidak ada transportasi yang bisa masuk atau yang memadai.
Nelayan butuh solar, penjualan ikan, menangkap ikan membutuhkan es.
Di mana banyak aktivitas.
Dari rantai dingin ini yang membutuhkan pemasaran ikan hasil tangkapan.
Nah, itu semua dapat kena dampak dari rob ini.
Rob juga menyebabkan jalanan serba rusak di mana-mana.
Bagi nelayan seperti Nurika dan suaminya,
Jalanan rusak sangat menyulitkan proses distribusi hasil tangkapan.
Nek banjir rob itu, Mas.
Tahun ke tahun.
Malah saya gede, Mas.
Nak ameh adol iwak to, Mas.
Leren apa jenenge?
Kendala niki akeh, Mas, ameh.
Iwak malah rego larang, malah.
Malah dadine murah, Mas. Ameh.
Lame do tuku malah sida.
Do ora mangkat kabeh, Mas Dong. Regane 20.
Malah 15, malah 13, Mas.
Solar malah rego larang, Mas.
Lah ngene iki mau, Mas, tekeno.
Yang perbakalannya Punjul.
50.000 itu trimo koyo ngono.
Belum lagi, Nurika harus menghadapi langkanya ikan dan rajungan.
Akibat kerusakan lingkungan yang disebabkan penggunaan kapal pukat harimau.
Apukat harimau.
Iwak cilik-cilik ra mau to, Mas, cilik-cilik ngono ki to, Mas.
Ndong diseret ora kanggo diguwaki ndok segara meneh, Mas.
Nak iso kan apukat harimau kan diilangi to, Mas.
Perangkat desa dan kecamatan tak kuasa berbuat apa-apa.
Mereka tak memiliki anggaran untuk mengantisipasi banjirop yang datang.
Termasuk melakukan patroli pelarangan kapal pukat harimau.
Nah, ini kebetulan kita kemarin sempat sampaikan untuk peninggian jalan.
Kemudian yang kedua kaitan dengan normalisasi sungai.
Jadi sebelahnya ada sungai itu kalau bisa dinormalisasi.
Kemungkinan akan bisa mengurangi debit air naik.
Nah, oleh karena itu kita harapkan agar bisa direalisasi.
Baik dari pusat maupun dari provinsi ataupun dari Pemda sendiri.
berumur dua tahun
Perempuan-perempuan nelayan seperti Nurika tentu saja tak bisa berjuang sendirian.
Ia membutuhkan uluran tangan dan kemauan pemerintah.
Untuk memecahkan banyak masalah yang dihadapi.
Segara ki to, Mas, laut to.
Njaluk sing sejahtera koyo ndek kae, Mas.
Ya, alat sing tidak ramah lingkungan.
Perjuangan Nurika, Mas Nuah, dan perempuan nelayan lainnya.
Di Puspita Bahari masih panjang.
Kehidupan saya memang sudah memiliki niat untuk mendedikasikan atau mengabdikan.
Untuk terus bergerak memperjuangkan hak-hak perempuan nelayan.
Khususnya saat ini sudah belum dibilang berhasil.
Juga belum di Demak dan umumnya untuk perjuangan pengakuan perempuan nelayan di Indonesia.
Siapa lagi kalau tidak bukan kita.
Sesama perempuan yang memperjuangkan hak-hak perempuan.
Khususnya perempuan nelayan.
Karena saya memang dilahirkan dari masyarakat pesisir.
Setelah berhasil mendapatkan pengakuan.
Kini Puspita Bahari harus terus berjibaku dengan waktu.
Mempertahankan tanah dan desa mereka agar tak tenggelam.
Sebuah perjuangan dari kaum perempuan.
Oleh perempuan, untuk perempuan, keluarga, dan lingkungan.
Dan untuk perempuan nelayan Indonesia, tetaplah berjuang.
Jangan pernah malu karena menjadi nelayan itu juga suatu profesi yang membanggakan.
Karena nelayan itu juga pahlawan protein bangsa.
Jadi hidup perempuan nelayan Indonesia.